Rob, alhamdulillah kamu udah sampai, Rob.
Kita sekarang harus ke Bekasi, Rob.
Karena ada salah satu tower yang bermasalah.
Dan teknisi di sana tuh udah seharian ngerjain tapi nggak bisa diatasin.
Kita harus ngecek ke sana, Rob.
Ini pasti gara-gara Rumana.
Demi Allah enggak, Be.
Rum gak pernah ngebayangin.
Hubungan kita akan seperti ini, Bang.
Ncing lu gak tega ngeliat lu patah hati.
Encing jadi sedih.
Siapa tahu ncing lo bisa bantuin.
Rum mau keluar dulu ya, Cing.
Ya ilah, belum kelar omongan udah pergi aja.
Ntar dulu dong, jangan kabur dulu.
jangan kabur dulu
Ncing lu siap dengerin curhat lu.
Kalau lu benar-benar putus sama Robi.
Ncing sama Atika diambang.
Ya ilah, masih kagak ngerti juga nih anak.
Itu pan demen sama Robi.
Nah, lu putus sama Robi.
Dia tahu tuh Atika.
Didatengin Robi.
Ncing lu dicuekin. Gimana?
Lu tega encing lu digituin?
Itu udah nasib lo, Mut.
Makanya lu jangan.
Asmara teri lu.
Nenek-nenek ikut campur aja urusan orang.
Kesian deh lo.
Supaya demen sama lo.
Mendingan lu ke penggadaian aja deh.
Gadein barang emang.
Bukan lo gadein tuh isi hati lo sama si Atike.
Siapa tahu laku.
Hari ini bubur kita laris ya, Bang.
Belum ada penglaris nih.
Ya ntar siangan dikit lah, mana ada orang pagi-pagi beli obat.
Emang beli bubur lo?
Ada juga sih.
Anak ayah kan sakit tipes, gejala tipes, Cing.
Badannya panas, terus butuh sari.
Cari kurma, Cing.
Sari kurma ada, tenang.
Taruh di mana ya?
Oh, di dalam kali, bentar ya, bentar.
Emang anaknya udah berapa lama panasnya?
Dari semalam panasnya.
Nggak turun-turun, Bang.
Katanya saya suruh pakai.
Itu sari kurma biar.
Ada lah.
Sari kurma mudah-mudahan.
Anak lo cepet adem.
Ini berapa, Bang?
Makasih ya, Cing. Assalamualaikum.
Uangnya pas nih.
Orang lagi kesusahan jadi bercandain.
Ya namanya menghibur, Lam.
Ya bener juga ya.
Baru gua ngomong udah ada tuh yang datang.
Itu namanya Marjuki kencing di celana.
Kok wajahnya ditekuk?
Alhamdulillah kamu udah sampai, Rob.
Kita sekarang harus ke Bekasi, Rob.
Karena ada salah satu tower.
Dan teknisi di sana tuh udah seharian.
Ngerjain tapi nggak bisa diatasin.
Kita harus ngecek ke sana, Rob.
Ya udah, kita berangkat sekarang yuk.
Aku dapat email dari Papua.
Dan kamu tau gak?
Aku tuh bangga.
Banget sama para engineering di sana.
Mereka tuh bener-bener.
Orang-orang yang bisa diandalkan, Rob. Rob.
Rob. Iya. Kenapa, Rek?
Sini, aku pinjam handphone kamu.
Ngapain sih? Udah, kamu percaya aja sama aku.
hai hai hai bang robby
Robi mau bicara sebentar sama kamu.
Jangan coba-coba.
Karena
Lo gak suka dengan omongan Umi?
Gue cuma mau ngebantu lu aja, Rum.
Supaya lo tuh terangkat.
Di pandangan mereka.
Rum bukan mau bahas itu.
Lagian Rum juga kan udah ikhlasin hubungan Rum sama Bang Robi.
Jadi kenapa lu bawa Umi kemari?
Ya, Rum itu, Umi.
Mau bahas soal.
Soal Mbak Kokom.
Emangnya ada hubungan apa dia sama si Robi?
Ya, aduh, enggak, Umi.
Rum itu kan abis ngecek pembukuan minimarket ini.
Dan setelah Rum lihat.
Semuanya hampir salah.
Gak mungkin lah, Rum.
Si Kokom itu lulusan D3, Rum.
Itu dia tuh satu-satunya.
Ya tapi Umi.
Kalau semua pembukuan itu.
umi serahin sama si mbak kokom itu
mbak kokom itu pilihan umi

umi akan kembali ke tempat yang sama